Annual Meeting IMF World Bank akan dilaksanakan di Bali selama 7 hari mulai 8 hingga 14 Oktober 2018.
Menjadi tuan rumah acara tahunan kali ini, Indonesia seharusnya memperoleh banyak keuntungan dengan dana besar untuk perhelatan akbar tersebut.
Kira-kira apa yang bisa didapat Indonesia?
Sebagai tuan rumah dan menggelontorkan dana lebih dari 850 miliar rupiah.
Indonesia seharusnya bisa mendapat banyak keuntungan dari acara annual meeting IMF dan World Bank pada tahun ini.
Bayangkan, 15.000 delegasi dari 189 negara di dunia, mulai dari gubernur bank sentral,
Menteri Keuangan, lembaga keuangan hingga media berkumpul di Bali selama 7 hari.
Dampak langsung yang dirasakan adalah naiknya pendapatan daerah Bali.
Perputaran uang di Bali selama acara ini diperkirakan
Hampir 7 triliun rupiah yang didapat antara lain dari akomodasi, transportasi, dan belanja peserta.
Acara ini juga membuka 32.000 lapangan kerja baru, terutama di sektor pariwisata.
Sementara keuntungan tidak langsung atau jangka panjang yang bisa diraih pemerintah antara lain.
Menunjukkan kepada dunia pertumbuhan ekonomi serta kebijakan yang diambil dalam menstabilkan perekonomian Indonesia.
Mendorong terbukanya investasi terutama untuk sektor infrastruktur dan pariwisata.
Acara ini juga memperkenalkan beragam destinasi wisata selain Bali.
Yang diharapkan mampu mendongkrak pertumbuhan wisatawan ke Indonesia.
Sekaligus menjadi ajang mencari bantuan bagi korban bencana.
Dan bertukar pengalaman dengan negara lain.
Di tengah stigma negatif sebagian masyarakat Indonesia mengenai IMF dan juga World Bank,
Pemerintah seharusnya bisa menjadikan acara ini sebagai momentum untuk menarik investasi.
Sekaligus menyisipkan agenda yang menitik beratkan kepada kebijakan ataupun program yang pro rakyat Indonesia.